Dan bagaimana acara Minggu Paskah hari ini? Sudah ada koresponden CNN Indonesia Roni Satria di Gereja Katedral.
Ya, Roni, selamat pagi. Silakan dengan laporan Anda.
Selamat pagi Puspa dan Rian.
Saat ini Misa Paskah sedang berlangsung dari sejak pukul 6 pagi tadi.
Dan nanti juga masih akan ada misa lagi sekitar pukul 7.
Dan juga misa pontifikal di pukul 9, misa keluarga pukul 11 dan hingga pukul 18 waktu Indonesia Barat.
Dan total ada 17 misa yang diselenggarakan di Gereja Katedral sejak Kamis lalu.
Dan di sini juga sudah banyak, ada 800 kursi yang disiapkan untuk di dalam gereja sendiri.
Sementara 4.700 kursi yang disiapkan di luar gereja.
Pengamanan yang disiapkan oleh di Polres Jakarta Pusat.
Adalah sebanyak 150 polisi yang berjaga di depan gereja katedral.
Dan total untuk di Jakarta sendiri ada untuk pengamanan Paskah ini ada 4.900 personil gabungan.
Sementara itu juga untuk tema tahun ini mengangkat kerahiman Allah.
Namun yang menarik yang perlu kita perhatikan adalah bahwa
Himbauan dari Paus Fransiskus terkait dengan untuk pertobatan ekologis.
Di mana adanya di sini di Gereja Katedral.
Mengaplikasikan Go Green dengan menggunakan perhiasan-perhiasan ataupun pernak-pernik miniatur seperti Taman Getsemani, kemudian Bukit Kalvari dan juga.
Dan juga gerbang Paskah yang terbuat dari bahan-bahan yang tidak terbuat dari plastik, kemudian dari styrofoam.
Dan umumnya dibuat dari bahan kayu dan bahan besi.
Inilah yang ingin disampaikan kepada masyarakat untuk lebih mencintai alam lagi.
Umumnya kepada jemaah.
Umat Katolik yang menjalani misa Paskah pada hari ini.
Rian dan Puspa.
Baik, terima kasih.
Roni Satria telah bergabung bersama CNN Indonesia.